Media milik siapa?
Media milik siapa saja. 17.
Tahun yang lalu bukan kebetulan saya ikut meletakkan batu pertama untuk Transmedia ini.
Tercium bau harum saat itu.
Waktu itu kita masih berkutat tentang logonya.
Wah, warnanya birunya kok begini.
Dan hari ini sebagian dari kami yang terkumpul.
Tadi ada orang-orang tua, terlihat tua dan gampang.
Kami yang dulu nakal, bengal, memainkan jurus baru.
Membuat berita dan mengakali narasumber.
Pelaksana sampai pemimpin redaksi.
Kini terheran-heran dengan industri media sosial. Arswendo Atmowiloto adalah seorang legenda seni, sastra, budaya, dan jurnalistik.
Dengan pesan nilai kehidupan yang mendalam. Di antara serangkaian karya Arswendo,
Keluarga Cemara menjadi sebuah masterpiece yang tidak hanya laris di pasaran,
Namun juga menyebarkan pesan penting tentang kehidupan yang jujur dan bersahaja.
Karya ini kemudian menginspirasi banyak orang.
Baik lewat cerita bersambung aslinya di majalah.
Hingga film layar lebar yang tayang beberapa waktu lalu.
Menjadi jurnalis sejak tahun 70-an.
Arswendo menapaki karir.
Karir jurnalistiknya dari wartawan biasa.
Hingga mencapai puncaknya menjadi pemimpin redaksi majalah Hai pada 19.
Kemudian memimpin redaksi majalah Monitor pada 1997.
Di sinilah Aswendo menghadapi masa-masa sulit dalam hidupnya.
Pada 1990, sebuah program angket iseng-iseng terhadap pembaca Monitor mengantarkan Arswendo ke penjara.
Dalam sebuah jajak pendapat.
Yang dimuat di majalah tersebut.
Sosok Presiden Soeharto menjadi tokoh terpopuler.
Sementara nama Arswendo sendiri ada di urutan ke-10.
Yang memicu kemarahan publik dan pada akhirnya membawa Arswendo mendekam di tahanan.
Adalah saat sosok Nabi Muhammad yang ditempatkan di urutan ke-11 dalam jajak pendapat itu.
Di masa-masa sulit tersebut, ketika semua orang menyerang dan menghakiminya.
Arswendo mengaku bahwa sosok Gus Durlah.
Satu-satunya orang yang mau berkorban membelanya.
Kesan mendalam ini pernah diungkapkan Arswendo kepada CNN Indonesia.
Kalau dulu ya saya 26 tahun yang lalu ya itulah kasus saya itu.
Seperti yang dialami Ahok sekarang ini, yang itu saya alami.
Di gedung yang sama, di gedung pengadilan ini sepertinya pasalnya sama.
Seluruh Indonesia satu-satu yang bela cuma Gus Dur.
Apa yang dilakukan Gus Dur waktu itu? Membela seperti apa?
Membela. Bela sampai beliau itu dihakimi, dikumpulkan di 3 tahun sekian lah.
Ada seminar di mengenai teater populer itu, karena saya kan wah bagaimana.
Berusaha mendekat ke beliau, saya cium tangan gitu, beliau jalan aja.
Saya, ya Gus Dur lupa sama saya. Tahu nggak, Bu? Jalan gitu, berhenti, noleh.
Kalau baumu aja, tapi bahasa Jawa. Nah, ambumu aku ngerti toh, As.
Itu yang nggak pernah akan mungkin saya lupakan.
Selama dan setelah keluar dari penjara, Arswendo tetap menjadi penulis skenario.
Cerpen, novel, dan cerita bersambung yang produktif.
Ia juga aktif tampil di publik, bersuara lantang untuk menjadi pengawal suara keresahan masyarakat.
Setelah menderita kanker, Arswendo telah berpulang pada Jumat sore.
Budayawan telah pergi meninggalkan kenangan dan karya yang tak lekang oleh zaman. Selamat jalan, Abah Arswendo.
Ini bukan bagian dari puisi. Saya Arswendo Atmowiloto. Selamat malam.